Demi keamanan dan kenyamanan nasabah, Bank Sentral Asia atau BCA mengantisipasi modus penipuan yang beredar di masyarakat.
Selain itu, strategi keamanan berlapis yang diterapkan BCA diperbaharui secara rutin untuk keamanan data dan transaksi nasabah.
Perkembangan teknologi membuat modus penipuan semakin canggih. Penipuan maupun hoax banyak beredar di media sosial.
Hal ini menjadi salah satu yang senantiasa diantisipasi Bank Sentral Asia atau BCA demi keamanan dan kenyamanan nasabah.
Dalam beberapa waktu terakhir, terdapat sejumlah kabar yang diselidiki BCA dan terbukti tidak benar.
Seperti kabar transfer antar bank 0 rupiah.
Kabar lain yang terbukti tidak benar adalah klaim pihak yang mengaku memiliki data nasabah BCA.
Dari hasil pengecekan, data yang beredar berbeda dengan data yang dimiliki BCA.
Demikian pula modus penipuan berupa penawaran akses ke sistem rekening BCA.
Hal ini tidak dimungkinkan karena transaksi finansial di aplikasi mobile dan website BCA hanya dilakukan dengan PIN dan password yang hanya diketahui oleh nasabah.
Untuk transaksi diperlukan kode OTP yang hanya dimiliki oleh nasabah.
Menunjukkan bagaimana contoh informasi hoax.
Yang mungkin belakangan diterima oleh teman-teman dan kami berharap teman-teman juga membantu untuk mensosialisasikan agar tidak ada nasabah atau masyarakat yang menjadi korban.
Yang pertama, teman-teman kalau ada mendapatkan WA, karena saya tahu beberapa teman-teman juga menghubungi saya dan mempertanyakan mengenai informasi ini benar atau tidak.
Untuk informasi bahwa transfer antar bank di BCA adalah 0 rupiah, kami pastikan itu adalah hoax.
Itu informasi yang tidak.
Benar, jadi harap teman-teman tidak langsung mempercayai hal tersebut karena tidak pernah ada transfer antar bank dari BCA itu adalah 0 rupiah.
Pengamanan data dengan menerapkan strategi dan standar keamanan berlapis turut dilakukan BCA.
Mitigasi risiko juga disiapkan guna menjaga keamanan data dan transaksi digital nasabah.
Seluruh strategi dan standar keamanan dievaluasi dan diperbarui secara rutin.
Antisipasi lebih lanjut.
BCA senantiasa mengimbau nasabah untuk berhati-hati terhadap oknum yang mengatasnamakan BCA dan berbagai modus penipuan yang bertujuan mengetahui data nasabah.
Data pribadi perbankan jangan pernah dibagikan, seperti BCA ID, password, PIN, kode OTP, hingga nomor kartu ATM.
Hingga saat ini tidak ada nasabah BCA yang mengalami kerugian finansial di tengah beredarnya hoax dan modus penipuan.